Sama Andin. Mungkin nantinya doa-doa mereka juga bisa mempercepat ketemunya Andin. Tapi kalau
Ternyata mama masih perhatiannya sama gue.
Mama gak sungguh-sungguh benci sama gue.
Kamu habis dari toilet.
Minum obat.
Elsa itu nggak sakit beneran.
Dia paling cuma stres aja.
Karena mau datang ke kantor polisi.
Kan dia punya.
Masa lalu yang gak enak.
Juga ada trauma sendiri.
Sama kantor polisi, penjara.
Aku gak tenang banget, Ma.
Sampai detik ini kita belum tahu.
Keadaan Andin gimana?
Aduh.
otak aku tuh lagi
Yang udah jatuh jangan dimakan dong.
Kecium baunya nih.
Oh ya, bentar ya.
Saya jadiin alasan untuk saya pergi aja pupnya sekarang ya.
Daripada mama nanya nanya saya terus.
Saya bingung juga cara ceritanya soal Andin.
Biar saya aja yang gantiin Askara popok.
Yang bersih ya.
ya kalau papa dulu ya
Itu. Bersihin dulu.
Bau, bau, bau.
Oke.
Dibersihin dulu, ayo dibersihin dulu, dibersihin dulu.
Dari Pak Surya.
Angkat telepon dari Opa Surya ya.
Angkat deh, takutnya penting.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Iya, kebetulan Al sedang membersihkan Askara di kamar mandi.
Maksudnya Pak Surya apa ya?
Emang Pak Surya belum menjenguk Andin?
Atau ada kabar lain?
Saya kemarin kan udah dengar kabarnya Andin.
Cuman hari ini saya belum dapat updatean lagi dari Al.

Saya kan juga hari ini mau jenguk Andin.
Gimana kalau kita ketemu di rumah sakit, Pak?
Ada yang harus diurus di sana.
Kalau saran saya sih, saya kan dengar Bu Rosa lagi nggak enak badan, Bu Rosa.
Lebih baik Bu Rosa nggak usah ke sana, Bu.
Jadi daripada nanti kondisi Bu Rosa nggak fit.
Terus ketemu orang-orang yang lagi sakit.
Takutnya malah jadi tambah sakit Bu Rosa.
Jadi saran saya sih mendingan Bu Rosa istirahat di rumah aja, Bu.
Ya, point of view-nya Pak Surya benar juga sih.
Karena memang ya, well, gimana ya?
Pakai celana dulu ya.
Kok marah-marah?
Pakai celana dulu.
Sini pakai celana dulu.
Sini.
Sini pakai celana dulu.
pakai celana dulu pakai celana dulu
pakai celana dulu
Pakai celana dulu. Pakai celana dulu.
Pakai celana dulu sebentar.
Kan anak pintar.
Pusing juga sih kalau Mama dan Rena terus maksa buat jenguk Andin.
Mau gak mau harus hadapin kan.
Lebih baik jujur daripada bohong sama mereka.
Daripada nanti mereka tahu dari orang lain.
Malah bisa marah.
Mama dan Rena kan juga berhak tahu.
Apa yang terjadi sama Andi?
Mungkin nantinya doa-doa mereka juga bisa mempercepat ketemunya Andin.
Ngomong yang sejujurnya.
Apa yang akan terjadi sama mereka ya?
Ada Askara udah wangi.
Udah wangi ya, makan lagi. Pinter juga.
Kamu ngebersihinnya.
Apa saya harus bilang ke mama kalau sebenarnya Andin diculik?
Sebaiknya saya jujur deh ke mama.
Daripada mama malah denger dari orang lain.
Bisa-bisa nanti yang disampaikan beda kan.
Dan malah mama ngerasa dibohongi.
Ada yang mau saya.
Tapi kalau saya cerita, saya nggak boleh cerita di depan Rena.
Jadi mendingan saya ngajak ngobrolnya di ruang kerja aja deh.
Oh ya, sebelum kamu bicara, Mama lupa.
Tadi waktu kamu lagi ngebersihin Askara, Pak Surya telepon di handphone kamu.
Takut penting makanya mama angkat.
Pak Surya nanya pertanyaan yang aneh deh.
Udah jenguk Pak Surya?
Aduh, saya harus jawab gimana ya?
Tapi kalau dilihat dari kondisi mama.
Apa mama udah siap ya dengarnya ya?
Ya, tapi ya ternyata.
Pak Surya nanya kabarnya Andin per hari ini.
Terus juga mama kan bilang mau jenguk.
Terus Pak Surya bilang katanya.
Lebih baik saya di rumah aja, mama di rumah aja.
Karena kan mama habis drop keadaannya.
Jadi takutnya nanti kalau mama sama Rena.
Sama Askara jenguk Andin di rumah sakit.
Rumah sakit katanya banyak kuman.
Takut anak kecil sakit.
Kamu juga tambah drop.
Sependapat sama ibu.
Soalnya kan ibu juga kondisinya kan.
Belum stabil banget.
Nanti kalau takutnya ke rumah sakit.
Ibu makin drop lagi kan.
Iya bener, Bu.
Ya supaya nanti kalau misalkan Andin udah sehat.
Kan bisa enak kalau misalnya kita mau pergi bareng kan.
Masa nanti Andin udah sehat.
Mamanya masih belum fit kan.
Padahal aku udah kangen sama mama loh.
Pengen nengokin mama.
Sabar dulu tuh tadi.
Kiki sama Cus Mirna bilang kan di rumah sakit banyak kuman.
Nanti malah renanya sakit.
Ya, if you guys say so.
Walaupun sebenarnya mama udah oke.
Dan mama lebih concern ke Rena aja sih nanti kalau bawa anak kecil ke rumah sakit takutnya.
Cuman mama concern aja sama Rena sama Askara.
Yaudah kalau gitu mama di rumah, it's time to cut the hair.
Rapihin rambut kamu.
Cuman jangan terlalu pendek kali ma ya.
Dirapiin ya semuanya dong.
Bikin rambut kamu yang zaman dulu tuh loh.
Ya, soalnya Andin pernah janji.